Polisi telah mengungkap kematian Brigadir J.
Akibat baku tembak di rumah Kepala Divisi Propam Polri.
Namun hal tersebut masih meninggalkan pertanyaan.
Keluarga almarhum Brigadir Polisi J.
Di Desa Makmur, Kabupaten Muaro Jambi.
Melihat ada kejanggalan.
Pasalnya, selain luka tembak,
Di tubuh jenazah Brigadir J.
Juga terdapat sejumlah luka bekas sayatan senjata tajam.
Terus di tangan jarinya kiri.
Ada luka juga di tangan jari kelingking.
Terus di sebelah kaki kanan.
Ada luka juga benda tajam.
Di mata sebelah kanan.
Ada luka kayak luka sayatan gitu.
Terus di hidungnya ada luka.
Terus bekas jahitan.
Sama di bibirnya.
Terus giginya pun agak nggak rapi lagi gitu.
Selain kondisi jenazah,
Keluarga juga mempertanyakan.
3 unit handphone maupun barang lain milik Brigadir J.
Anggota polisi pengantar jenazah menyatakan HP.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo pada Selasa sore menyatakan,
Bahwa Polri telah membentuk tim khusus.
Yang dipimpin langsung oleh Wakapolri.
Untuk menyelidiki kasus.
Dan mengetahui motif dibalik peristiwa ini.
Saya telah membentuk tim khusus.
Yang dipimpin oleh Pak Wakapolri.
Kemudian ada Pak Kabareskrim.
Kemudian juga ada ASSDM.
Karena memang beberapa unsur tersebut harus kita libatkan.
Termasuk juga fungsi dari Provos dan Paminal.
Di satu sisi.
Kami juga sudah menghubungi.
Rekan-rekan dari luar dalam hal ini adalah.
Kompolnas dan.
komisi kepolisian nasional
komisi kepolisian nasional
Komisi Kepolisian Nasional.
Akan melakukan supervisi dalam kasus.
Baku tembak sesama anggota Polri.
Yang menewaskan Brigadir J.
Ketua Harian Kompolnas.
Irjen Purnawirawan Benny Mamoto.
Juga meminta adanya penjelasan.
Dari pihak Polri kepada keluarga korban.
Terkait sejumlah luka di tubuh Brigadir J.
Selain membentuk tim gabungan pencari fakta,
Lembaga Pemerhati Kepolisian.
Meminta Polri menonaktifkan sementara.
Kadif Propam Polri.
Selama proses penyelidikan.
Sementara pada Selasa malam,
Petugas gabungan dari Mabes Polri.
Dan Polres Jakarta Selatan.
Mendatangi rumah dinas Irjen Pol Verdi Sambo.
Di Duren 3 Jakarta Selatan.
Untuk melakukan olah TKP.
Proses olah TKP dipimpin langsung oleh
Komjen Pol Agus Andrianto.
Dan digelar secara tertutup.
Setelah kurang lebih 5 jam.
Menggelar olah TKP.
Kabareskrim Polri kemudian meninggalkan lokasi.
Pada Rabu dini hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.